Majelis Hakim Pengadilan Jakarta Timur menjatuhkan vonis 4 tahun kurungan kepada Rizik Sihab dalam kasus tes usap Rumah Sakit Omni Bogor, Jawa Barat.
Rizieq terbukti telah menyebarkan berita bohong dan membuat keonaran.
Vonis ini lebih rendah dibanding tuntutan jaksa penuntut umum, yakni 6 tahun penjara.
Sidang putusan perkara ini digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Timur sejak Kamis pagi.
Habib Muhammad Rizieq Shihab telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana turut serta melakukan perbuatan dengan menyiarkan pemberitahuan bohong dengan sengaja menerbitkan keonaran di kalangan rakyat.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa oleh karena itu dengan pidana penjara selama 4 tahun.